Lo jangan coba-coba ngancurin rumah tangga gue ya.
Udah ada buktinya kok.
jelasin ke mas dino sekarang
Vino sekarang.
Karena gue tahu huru hara apa yang akan terjadi ketika Andin tahu Rena adalah anak kandungnya.
Kau bilang sama Mbak anak Mbak udah meninggal.
Anak Mbak masih hidup ya, Elsa?
Dan ternyata kamu yang taruh anak Mbak ke panti asuhan.
Kamu pikir anak Mbak apa?
Udah diam kamu.
Aku akan bawa kamu untuk ngelakuin tes DNA sama Nindi, Mas.
Supaya kamu tahu aku tuh gak pernah selingkuh.
Dan selama ini kau pikir aku jahat, ternyata istri kamu, Mas, yang jahat.
Aku akan buktiin semuanya, Elsa.
Dan aku akan bersihin nama baik aku sama ini.
Lu kalau ngomong jangan sembarangan ya, Mbak.
Gue gak salah.
Lo jangan coba-coba ngancurin rumah tangga gue ya.
Udah ada buktinya kok.
Jelasin ke Mas Dino sekarang.
Jelas sih, lu.
Al sudah cerita semuanya sama papa.
Kalau Nindi masih hidup.
Dan Rena adalah anaknya Andin.
Elsa yang buang anak itu ke panti asuhan, ya kan?
Kamu tahu, kamu tahu.
Dan kamu menutupi itu semua.
Dari Papa, dari Andin.
Bahkan kamu ikut membuat makam palsu itu.
Belum lagi kalau Nino tahu.
Reina adalah anak kandungnya.
Huru hara apa lagi yang terjadi nggak?
Gue yakin Andin gak akan siap.
Semua permasalahan ini seperti bom, kan?
Gue takut akan meledak.
Pasti akan merugikan semua pihak di sini.
Lo berhak untuk ngambil keputusan.
Tapi kalau sampai Andin tahu dari orang lain.
Huru hara akan makin parah.
Masalah makin ribet, makin berantakan semuanya.
Itu aja sih yang gue khawatirin.
Paling sekarang gue cuma bisa bantu doa aja sih.
Semoga semua masalah cepat selesai.
Gue anterin ke depan ya.
Jadi nggak enak nih.
Anterin ke depan.
Gue balik deh.
Masuk kasihan Andin sendiri.
Yang dari tadi lu tinggal.
Lo beneran udahan sama Michi?
Lo bisa gak sih gak sebut nama dia?
Enggak.
Lo gak percaya?
garing pertandaan lu
Gimana nih? Mau gali sedalam apa pun juga.
Jelas-jelas makamnya ini kosong.
Iya, dari tadi kita ngegali nggak ada tanda-tanda sama sekali jenazahnya.
Nah, itu kenapa ya Pak Bos ya?
Apa kerangka jenazahnya hilang atau.
Kamu dengarkan saya.
Apa pun yang kamu dengar di pemakaman tadi.
Simpan cerita itu untuk diri kamu sendiri.
Jangan sampai orang lain tahu, terutama Andin.
Karena tadi dokter bilang sama saya Andin hampir keguguran karena jatuh di makam.
Aduh, kok gue jadi kagak tenang mikirin gini ya?
Heran aja gue, kalau makam anaknya Andin kosong.
Terus jasadnya anaknya Andin ke mana?
Aduh, ke mana itu anaknya?
Itu, Bu, anak.
Kamu lagi mikirin siapa sih?
Anak siapa yang kamu pikirin?
Untuk ke mana anak ayamnya?
Kan saya nggak tahu, Bu, saya kan lagi kerja di sini, Bu.
Kamu mikirin anak ayam.
Iya, Bu, soalnya itu anak ayam kesayangan emak saya.
Saya juga bingung jadinya, Bu.
Aduh, hampir aja gue ketahuan.
Bisa diayak gue sama Pak Bos kalau gue bocor.
Aduh, kamu tuh ada-ada aja ya, Mir. Mir, anak ayam segala kamu pikir.
Ya udah, kamu tadi jadi ketemu Andin?
Oh, jadi, Bu, jadi.
Alhamdulillah tadi pas saya ketemu sama Andin udah baik baik aja, Bu.
Udah diperiksa sama dokter gak ada apa-apa.
Katanya cuma disuruh bed rest aja.
Iya, Bu Bos pakai tenang aja.
Kan di sana udah ada Pak Bos yang ngejagain Andin.
Udah kalau gitu syukurlah.
Duh, saya senang denger ya kalau Andin gak kenapa-napa.
Iya, tadi saya tuh ke sini nyariin kamu.
Karena di rumah kan sepi, Kiki lagi pergi.
Saya pikir kamu pergi juga.
Oh, ada yang mau saya bantu?
Enggak, saya cuma pengen cari aja, sepi soalnya rumah. Udah.
Saya ke dalam dulu ya. Iya, Bu. Iya, Bu. Yuk, yuk.
Aduh, aduh, aduh, aduh, syukur alhamdulillah Bu Bos kagak nanya-nanya lagi.
Temen gue sih bilang nomor itu tersimpan atas nama.
Kamu.